Mas Bobby kan sudah mendapatkan surat tugas dari Partai Golkar.
Artinya kan PDI sudah terbuka untuk siapa pun yang mendaftar, tapi kecuali Mas Bobby itu gimana, Pak? Ya.
Ya itu ditanyakan ke Bobby aja ya. Enggak, kalau.
Kalau Mas Bobi kan sudah mendapatkan surat tugas dari Partai Golkar.
Bersama dengan Wagub Ijek, sama-sama sudah mendapatkan surat tugas.
Dan Partai Golkar akan melakukan evaluasi.
Pendaftaran di daerah-daerah Sumatera Utara kemarin melaporkan.
Kecuali Mas Bobi, itu usulan dari bawah.
Dari Solo tadi Pak Rudi juga sudah melaporkan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya.